Inilah tampilan berbagai produk industri hasil bahan daur ulang plastik atau RPET.
Kemasan plastik yang biasa kita buang ternyata punya manfaat lebih dan berpotensi menghasilkan uang.
Produk-produk ini ditampilkan dalam sebuah acara bertajuk Inspiraktif.
Yaitu inspiratif, aktif, dan positif yang diselenggarakan Coca-Cola Indonesia.
Acara ini adalah wujud kepedulian perusahaan minuman besar tersebut untuk mengedukasi nilai kemasan plastik.
Menggunakan plastik sebagai salah satu kemasan produknya.
PT Coca Cola Indonesia sadar betul akan tanggung jawabnya.
Plastik telah menjadi komponen penting dalam keseharian masyarakat modern.
Namun dibalik manfaat yang dimiliki,
Tersimpan juga potensi ekonomi bagi para pelaku dalam dunia persampahan bila terkumpul dengan baik.
Lewat acara ini, Coca-Cola Indonesia menunjukkan komitmen kuatnya mewujudkan visi World Without Waste.
World Without Waste memiliki target membantu mengumpulkan atau collect.
Dan mendaur ulang atau recycle kemasan produk sama dengan jumlah yang dijual pada 2000.
Dengan tiga pilar utama yaitu desain, collect, dan partner.
Coca-Cola mendorong ekosistem ekonomi sirkular.
Jadi memang target kita terkait dengan visi World Without Waste adalah di tahun 2030.
Kita membantu mengkolek dan merecycle kemasan sejumlah.
Sama dengan yang kami jual.
Itu adalah target besarnya.
Tapi di luar itu kita juga ada target berikutnya, yaitu apa?
Sehingga akhirnya kemasan-kemasan bekas pakai itu bisa dilihat sebagai bahan baku.
Sebagai bahan material lagi yang bisa dipakai ulang.
Dalam acara ini dihadirkan kisah para pengusaha pengolah sampah dan para pejuang sampah.
Yang aktif menggerakkan perekonomian dari plastik kemasan pasca konsumsi.
Peserta yang hadir juga berkesempatan memenangkan sejumlah produk RPET lewat berbagai games yang digelar.
Untuk mencapai World Without Waste bukannya tanpa kendala.
Perlu adanya sinergi yang baik dari berbagai pihak untuk mengolah sampah.
Mulai dari rumah tangga, industri, pemerintah, hingga pihak pemulung dan industri daur ulang.
Dengan demikian, target untuk mewujudkan World Without Waste di tahun 2030.